Baru-baru ini, underpass Dewi Sartika viral di media sosial.
Lantaran banyak pengendara motor yang memberhentikan kendaraannya.
Hanya untuk berfoto dan nongkrong.
Menurut keterangan warga, aktivitas pengendara motor tersebut.
Sering terjadi di malam hingga pagi hari.
Dan kerap ditemui sejak underpass Dewi Sartika diresmikan.
Pertama mungkin karena baru dibuka kali ya, baru diresmiin.
Terus di dalamnya juga ada interior hiasan-hiasan dindingnya.
Ada foto apa namanya gambar gubernur sama gambar pahlawan Dewi Sartika itu.
Ya kalau misalkan kita lagi lewat ya istilahnya takutnya ketabrak doang, udah itu doang.
Kalau terganggu ya itu mah istilahnya tergantung pribadi kita juga masing-masing.
Kita kan nggak ada berhak buat ngusir-ngusirin, kan petugas.
Paling cuma negor doang, "Bang, jangan nongkrong di situ," misalnya, udah gitu doang.
Aktivitas nongkrong di tepi jalan underpass yang banyak dilakukan pengendara motor.
Beberapa kendaraan yang melewati underpass Dewi Sartika melintas dengan kecepatan tinggi.
Selain itu, adanya tikungan di dalam underpass yang menjadi blind spot bagi pengguna jalan.
Jika aktivitas ini terus dibiarkan, bukan tidak mungkin akan menjadi penyebab baru kemacetan.
Kurang lengkapnya rambu lalu lintas sebelum memasuki underpass.
Menjadi kemungkinan alasan para pengendara motor berani memberhentikan kendaraannya di tepi jalan. Menanggapi hal tersebut, Kanit Turja
Rambu lalu lintas yang berada di underpass Dewi Sartika.
Masih dalam proses evaluasi antara Polres Metro Depok dan Dishub.
Ya, nanti akan kita koordinasikan kembali dengan pihak Dishub.
Untuk mengevaluasi ya, setelah dibukanya underpass ini.
Apa saja yang terjadi di sana.
Nah, nanti kalau memang harus perlu ditambah rambu-rambu lalu lintas.
Akan kita lakukan koordinasi dan dipasang rambu lalu lintas di sana.
Sejauh ini pihak kepolisian hanya mengimbau pengendara motor.
Yang melakukan aktivitas membahayakan tersebut.
Dan belum ada sanksi yang diberikan karena masih dalam tahap evaluasi.